Di Good Morning kita punya cara yang berbeda juga.
Di Hari Kasih Sayang ini kita akan ditemani sosok wanita.
Yang bisa dibilang kehidupan dipenuhi cinta kasih untuk anak dan juga keluarganya.
Betul, sudah hadir di studio CNN Indonesia ada Mbak Dewi Yul.
kita langsung kesana saja
Halo. Nah, ini dia, selamat pagi, good morning Mbak Dewi.
Alhamdulillah loh.
Ini lagu-lagunya dulu saya dengerin.
Ibu saya juga kalau karaokean saya ajak lagunya lagu-lagunya Bu Dewi semua.
Yang paling mengena begitu ya.
Angkatannya mamanya ya.
Tapi tetap kok kita masih cukup mengenal begitu ya lagu-lagu ataupun karya.
Idola saya pengennya foto duluan nih malahan sebelum wawancara, gimana dong?
Iya, gimana dong ya Mbak Dewi, tapi apa kabar sejauh ini?
Di hari Valentine ada apa istilahnya ya?
Acara khusus gak sih untuk merayakan bersama keluarga?
Jadi kan Valentine di keluarga kita nggak jadi budaya.
Kita tidak bisa menutup silaturahmi budaya.
Artinya semua yang melekat di kita juga kan bukan budaya kita.
Tetap tidak menolak.
Hanya mengatakan kepada anak-anak bahwa.
Kasih sayang itu sepanjang hayat di kandung badan.
Dari hari ke hari, dari waktu ke waktu.
Itu terus harus ditumbuhkan.
Dan itu bisa dipelajari kan gitu.
Nah, sekarang kan kalau bicara tentang Valentine nih, Mbak Dewi.
Ini kan apa ya asosiasinya orang bilang ini tentang cinta.
Gitu kan, tentang kasih sayang.
Menurut Mbak Dewi sendiri,
Definisi cinta atau kasih sayang.
Buat seorang Dewi Yull itu seperti apa?
Kasih sayang itu luas dan dalam.
Kasih sayang kepada.
Anak, keluarga, pasangan, tetangga.
Artinya kasih sayang atau cinta kasih itu.
Luas banget gitu. Artinya.
Saya sendiri berusaha mempelajari.
Untuk mengasihi sesama.
untuk menghasilkan cinta dan dalamnya
Hmm.
Artinya kan itu.
Sulit sekali. Kadang orang kan.
Oh, kalau nggak deket.
Kadang-kadang saya lagi belajarnya.
Justru dari anak saya.
Surya itu membuatkan saya IG.
Bulan lalu, bulan Juni.
Jadi dia bilang, "Ibu."
Harus laporan terus sama ibu.
Apalagi dia waktu itu mau pergi ke mana ya?
Mau ke Turki kalau nggak salah.
Ke Turki. Jadi.
Ibu bisa, oh sorry, maaf, Amerika.
Ada undangan Dev.
Ada 10 difabel diundang oleh.
Masa Presiden Obama.
Untuk ke Gedung Putih.
Lalu kemudian boleh melihat.
NASA untuk melihat pekerja.
Dari difabel yang bekerja di.
Di sana.
Ibu saya bikinin IG, jadi ibu bisa tahu.
Gak usah tanya-tanya saya.
Saya ada di mana karena semua bisa dilihat di
Iya, iya. Jadi kasih sayang itu buat saya ya.
Artinya bentuk perhatian, bentuk kekhawatiran.
Yang karena kadang-kadang.
Orang kan sudah.
Kalau sayang itu harus.
Meraba, mengelus, membelai.
Enggak juga gitu. Artinya.
Menyayangi itu juga bisa dengan menegur.
Tapi Mbak Dewi merasakan itu ya, bahwa maksudnya ada bentuk-bentuk.
Tadi kan disebutkan juga ada putranya Mbak Dewi.
ada putranya mbak dewi
Surya ya yang memberikan perhatian khusus.
Semua anak-anak yang mendengar maupun yang tuli.
Kakaknya Suri maupun adiknya.
Kan mendengar mereka bertiga.
Jagoan setelah kakaknya.
Nggak ada. Itu gaya.
Menyayangi ibunya itu beda-beda. Beda-beda.
Dan itu sangat menarik buat saya.
Jadi kalau misalnya.
Saya ada waktu, Surya ada waktu.
Kadang dia bilang, "Bu, ketemuan.
Di jalan ya, kita jarang jarang.
Bisa ketemu karena dia sudah tinggal sendiri.
Oke. Jadi hal-hal kecil.
Sebetulnya ya yang ternyata bisa.
Membahasakan kasih sayang kita kepada. coba
tapi ini coba kita lihat ya sebetulnya seperti apa sih
Kasih atau ungkapan kasih sayang dari.
Putra Mbak Dewi Yull.
Lihat dalam satu sajian berikut ini.
Mama adalah malaikat hidup yang tidak bersayap.
Aku tak pernah kehilangan kasih sayang.
Meski ku tahu.
Hidupku tidak seberuntung teman-temanku yang lain.
Memang tidak bisa mendengar.
Tidak bisa bicara.
Bisa merasakan ketulusan kasih mama.
Hari ini.
Keluarga saya mendukung saya. Kalau tidak ada dukungan dari keluarga, saya tidak menjadi apa-apa.
Dari Mama ku belajar.
Ketulusan dan cinta kasih.
Aku pun tak ingin hidupku ini justru menjadi beban untuk Mama.
Aku ingin berbagi manfaat dengan sesama.
Sekaligus membanggakan keluarga.
Berprestasi di ajang nasional maupun internasional.
Tak lantas membuatku.
aku akan berharap
dan membuatku puas
Akan terus berjuang di tengah keterbatasan.
Mewujudkan mimpi yang akan kupersembahkan.
Suatu saat nanti.
Pesan untuk ibu saya.
Tetap semangat.
Tetap memberikan kasih sayang.
Untuk kakak dan adik saya.
Dan sama cucunya.
Sering gak sih?
Tapi Surya mengucapkan.
Untuk Mbak Dewi.
Pengucapan I love you itu setiap waktu.
Jadi kalau dengan Surya saya.
iMessage atau saya.
Selalu saya tutup dengan I love you.
Abis itu kalau sama kakaknya.
Yang mendengar dan adiknya juga.
I love you, assalamualaikum, udah. Terus mereka biasanya jawabnya seperti kan Kok. Selalu.
Udah kebiasaan dari kecil.
Kalau udah besar biasanya tuh aduh malu ya. Dia mah gitu. Alhamdulillah. Bukan waktu.
Mau di depan teman-temannya.
Kalau mereka telat pulang gitu.
Ayo mau ibu yang telepon.
Atau ibu yang dihubungin?
Untuk kasih kabar aja biar ibunya tenang gitu.
Nanti selalu gitu.
Saya selalu yang memulai.
Dan itu mereka nggak malu di depan teman-temannya.
Saya biasakan itu.
Hal kecil sederhana, tapi kalau diungkapkan.
Dan kalau ketemu saya nggak peduli, saya peluk aja gitu.
Nanti kalau aduh ibu, ini kan.
Pengobatan juga, ini terapi.
Dan memang mereka harus meyakini itu.
Bahwa pelukan itu.
Ada ini nggak kebiasaan?
Apa ya yang Mbak Dewi ingat gitu?
Apa, dengan putra-putranya Mbak Dewi.
Yang memang kalau yang.
Putra yang kedua gitu itu.
Seperti apa biasanya yang.
Ketiga yang bungsu ini Surya itu selalu.
Seperti apa gitu.
Jadi kalau yang nomor dua.
Ini yang sekarang namanya Rama.
Sedang ngambil S2 di.
Mudah-mudahan akhir tahun ini.
Kalau Surya kan.
Perhatian, tapi dia.
Lebih banyak diam.
Kalau yang nomor tiga cuek.
Tapi nggak mau jauh dari saya.
Jadi semua ada punya karakter yang membuat.
Karena saya yakin orang tua semua.
Pasti menyayangi anak-anaknya.
Dan berusaha proporsional.
Kalau adil mah susah ya.
Karena kalau bicara adil, karakter mereka itu.
Membedakan kedekatan kita gitu.
Jadi ada caranya masing-masing begitu ya.
Dan tidak bisa satu anak.
Karena mereka beda karakter.
Kita jeda dulu ya.
Setelah jeda, Anda jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Good Morning.
I can see that your heart is true. I believe in good things coming back to you.
Anda masih menyaksikan Good Morning.
Mbak Dewi, biasanya anak-anak ini suka jadi sumber inspirasi.
Kan ya kalau buat penyanyi kayak Mbak Dewi itu kan.
Biasanya ada lagu untuk anaknya Mbak Dewi gitu. Itu sempat nggak sih bikin kayak gitu?
Saya ada beberapa lagu saya bikin, tapi saya tidak pede bikin tentang anak. Belum, belum.
Jadi pada suatu masa saya bikin lagu dari umur 17, saya punya beberapa lagu yang saya bikin sendiri.
Saya nggak mau bilang ciptaan karena ciptaan itu cuma Allah kan.
Jadi saya bikin lagu sendiri, tapi pada saat itu tahun 95 saya bicara sama Mas Yosi Pratama.
Mas, tolong dong bikinin lagu ungkapan penerimaan saya terhadap kelahiran keberadaannya Giska almarhum.
Giska waktu itu umur 13 tahun.
Terus Mas Coci bikinkan lagu judulnya Putri.
Putri, putri kecilku, aku sayang padamu.
Jadi dari lagu itu saya mulai belajar isyarat. Paling tidak Giska tahu bahwa dia sangat saya.
Harapkan. Dia Giska itu meskipun dia tuli, tapi saya menganggap dia karunia terindah dalam hidup saya.
Satu refnya aja dong, Mbak Dewi. Mau dong denger.
Putri kecilku yang ayu, tak tega hatiku tinggalkanmu.
Ku korbankan semua kepentinganku hanya untukmu.
So sweet banget ya, ampun.
Itu ya. Di Itu. Wah.
Jadi Buble pun punya inspirasi anaknya. Jadi anaknya penyakit menderita kanker hati begitu Mbak Dewi.
Tapi pertanyaan saya, kalau saya belum menjadi orang tua kan, Prap.
Bagaimana caranya saya nanti sebagai orang tua bisa memberikan semangat?
Karena kan inspirasi pasti dari keluarga terdekat dulu kan, Mbak Dewi.
Ya, saya yakin setiap manusia itu kan dikasih ujiannya berbeda-beda dan.
Hanya bagaimana kita di depan anak jangan pernah kelihatan kita lemah.
Jangan kita jadi orang yang gampang mengeluh.
Karena itu akan melemahkan diri kita maupun melemahkan lingkungan sekitar kita.
Kita nggak bisa jadi cahaya.
Jadi tempat berkeluh kesah sudah dikasih kok panduannya.
Berkeluh kesahlah kepada yang memberi ujian supaya diberi jalan keluar.
Minta solusi, jangan minta kuat.
Kita memang melatih diri kita untuk merubah keadaan dari pikiran kita.
Jadi nggak bisa kita bilang, aduh ini saya gimana.
Gimananya jangan tanya orang.
Orang itu hanya boleh jadi pendengar.
Karena yang kita share kepada orang belum tentu orang itu tahu problem kita.
Dan dia tidak punya kuncinya, yang punya kunci kita.
Dan biasanya tiba-tiba suka ada kejutan begitu ya.
Iya, seperti ini mungkin.
Oh, itu jatuh.
Bisa bawa kursinya nggak ke sini satu?
Coba kasih lihat sama kamera nih tulisannya.
Saya jadi ikut terharu nih.
Ini udah bujangan mandiri sih.
Jadi walaupun nggak satu rumah, sekarang sudah udah dewasa.
Sayang jangan lupa istirahat.
Udah saya udah ada di, udah balik ke apartemen gitu.
Jadi ya udah istirahat ya, udah.
katanya apa kita ingin tahu
Kita ingin tahu nih obrolannya seperti apa. Kita ingin tahu.
I love you tuh gitu. I love you.
Surya, terima kasih.
Terima kasih sudah datang di sini.
Hebat Daniar.
Artinya mama untuk Surya itu seperti apa?
Arti menantu saya.
Gagahane.
Ada Surya sekarang di sini itu tadi.
Kan kemarin hanya katanya.
Ibu, saya mau ada liputan.
Saya sibuk, saya ada meeting gitu.
Bohong.
Boleh berbohong.
Tapi berbohongnya untuk kejutan ya.
Kalian kompak tidak sih? Harus.
Paling penting adalah bisa berkomunikasi.
Walaupun saya terpaksa mendengar.
Tapi bisa berkomunikasi secara lain.
Bibir, bahasa isyarat dan sebagainya.
Saya yang memaksa Surya membaca bibir.
Surya meminta saya.
Belajar bahasa isyarat.
Mama galak gak sih?
Lebih kepada ikan semua.
Tidak pernah marah-marah.
Nanti kita coba buktikan.
Apakah kalian kompak atau tidak ya?
Ada games untuk kalian berdua.
Setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami. Ya.
Ya, kita masih bersama dengan Mbak Dewi Yull.
Dan juga sudah ada putra tercintanya.
Terima kasih sudah datang di sini ya.
Saya cuma bisa terima kasih aja.
Terima kasih gini ya.
Surya ini datang pakai ojek loh.
Ojek demi mama ya.
Dia tempat tinggalnya.
Tapi karena waktunya sudah sedikit.
Jarang sekali ketemu sama Surya.
Ini berarti kesempatan yang cukup.
Digantikan dong sama Mbak Dewi.
Berapa kali seminggu kira-kira?
Seminggu sekali pun kalau sibuk nggak bisa.
Kadang Surya.
2 minggu Rata-rata.
Karena Surya ke rumah.
Misalnya pulang ke rumah.
Sayanya lagi ngamen keluar kota.
Jarang match waktunya.
Masih suka masak nggak?
Terakhir masuk Mang Indomie ya.
Surya pinter masak.
Oh gitu.
Yang paling momen yang paling diingat oleh Surya?
Saat saat paling diingat tentang aku.
Diajak jalan-jalan ke Singapura.
Anak pada kuat.
Makanya saya nggak suka jalan-jalan. Paling.
Tapi senang karena bisa keluar ke mana-mana.
keluar bareng senang
Jakarta susah ya.
Kalau lagi keluar.
Ada waktu gitu.
Nggak kuat jalan kan?
Aduh, nggak kuat anak-anak kan.
Apalagi kalau udah main di Universal.
Wah, ya, ibunya manis-manis saja.
Duduk sana deh.
Ntar jam berapa deh?
Ini kalau ganteng ini.
Udah punya pacar belum?
Sudah punya pacar?
Ibu sudah tahu.
Oh, Ibu sudah tahu ya.
Karena nanti takut bikin banyak patah hati.
Takut membuat patah hati.
Fokus memajukan teman-teman tulinya.
Jadi memang menahan dirinya luar biasa.
Dia bilang ada yang cocok.
Tapi suka pindah-pindah negara.
Karena syaratnya rada berat nih. Cie.
Mau informasi syaratnya.
kasih tahu syaratnya siapa tahu
Ada pemirsa di rumah.
Maruf dengan Surya rada berat.
Dan bisa mendengar.
Karena bisa kolaborasi.
Untuk menjadi telinganya Surya.
Membantu telinganya Surya.
Hmm, itu dia.
Jadi lewat komunitasnya juga mengajarkan bahasa isyarat kan?
Mungkin itu sebagai seleksi juga ya.
Ini melipat baju.
Cara melipat baju cepat hanya 5 detik.
Nih, caranya begini.
Itu ada titik-titik tertentu.
Nanti di tangannya ditaruh di bagian tengah.
Diambil satu bagian lagi.
Menurut saya ini paling.
Oh, dan sini.
Nah, butuh diulang lagi?
Cepet amat ya.
Bikin garis seperti itu.
Kira-kira seperti apa.
Nah, di bagian pojoknya ini nih.
Di bagian tengah pojok.
Dan bagian atas.
Yang ditarik adalah bagian.
Nah, bagian pojok atasnya itu dibawa ke bawah.
Setelah itu bagian tengahnya tarik.
Ih, keren amat.
Nah, Ini tips untuk melipat baju dalam waktu 2 detik.
Oke, kita punya tantangan.
Ya. Mas Surya kita.
Sama Mas Surya satu tim.
Ini udah rapi kan?
Berantakin dulu, berantakin dulu, berantakin dulu.
Oke, boleh sambil berdiri?
Nah, oke ya.
Siapa yang paling cepat ya?
Belum, belum.
oh belum belum
Belum, belum, belum.
oke ini saya taruh
Satu, dua, tiga.
Ya, aku kebalik.
Kok aku salah sih?
Nggak bisa, ini kebalik.
Tadi salah.

Kamu gimana sih?
Ini aku yang bantuin deh.
lepat lepat lagi
nah nah gitu
Lipat lagi. Nah, nah gitu. Ya. Nah, sudah selesai.
Surya keren tuh, Surya tuh.
Ibunya ini paling jangan disuruh ngelipet baju.
Jangan suruh nyetrika.
Jangan suruh nyusun baju.
Itu ternyata PR-nya ya.
Tapi ini ternyata cepet ya.
Untuk melipat baju dengan cara ini.
Dan juga muda itu.
Kalau di sini kan kelihatan nih.
Ini buat pemirsa di rumah nih ya.
Jadi ambil sebelah sini tengahnya.
Ini, ininya ujung sini.
Wah, putarnya salah kayaknya nih, Mbak Dewi.
Mutarnya salah.
Emang nggak bisa deh kalau suruh baju.
Ampun dah.
Kalau misalnya kita mau jeda tuh gimana bahasa isyaratnya ya?
Kembali lagi.
Kembali lagi di
Jadi itu Bali menonton. Sebelumnya
Sebelumnya terima kasih banyak ya sudah hadir di Good Morning.
Sekali kita ngomongin tentang kasih sayang dengan cara yang berbeda.
Bisa datang.
Lebih bahagia lagi.
NN.
Oh gini Indonesia.
Terima kasih Mbak Dewi, terima kasih Surya.
Digabungnya, digabung.
Nanti kita belajar lebih banyak lagi sama Surya.
Kita kasih bahasa isyarat coba bareng-bareng.
Nanti ya kembali lagi di Good Morning.